Kepala Badan Narkotika Nasional Komjen Pol Budi Waseso mencurigai ada 81 diskotik di Jakarta terlibat perdagangan narkoba.
Saat ini BNN masih menyelidiki dan membuktikan kecurigaannya di 36 diskotik yang dipilih secara acak.
BNN menguji kecurigaan dengan membeli narkoba di 36 diskotik itu.
Budi Waseso ingin nama-nama diskotik ini dapat diberikan kepada pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Ia berharap Pemprov DKI memberi komitmen terlebih dahulu akan mencabut izin diskotik yang namanya masuk daftar.
Namun menurut Budi Waseso hingga saat ini belum ada respon dari Pemprov DKI Jakarta.
BNN sendiri sudah memasang target melakukan penyergapan di 36 diskotik.
Maunya kalau ada tindakan lanjut, kalau enggak saya nggak mau. Ya, Penutupan mungkin Pak? Ya saya maunya ditutup. Nah itu harus konsekuen ya janjinya. Kalau enggak saya nggak mau ngomong-ngomong, ya kan. Sampai hari ini pun masih rahasia saya. Ya, tapi saya menjadi target saya.
Ya, saya sampaikan pada anggota, target ini harus bisa terungkap dan bisa dibuktikan.
Ya, nah itu perintah saya udah jelas ya.